Mendengar dering ini rasanya seperti kembali ke masa lalu ya.
Pada awal kemunculannya, telepon seluler hanya memiliki beberapa fitur sederhana selain fungsi telepon dan pesan singkat.
Di zaman now, produsen ponsel biasanya menyebut telepon seluler yang belum pintar ini sebagai feature phone.
Meski demikian, Google Indonesia tetap tertarik menggarap segmen ini.
Pada acara Google for Indonesia 4 Desember 2018, Google mengumumkan kerjasama dengan PT Wis Indonesia Nirwana untuk menggarap ponsel fitur yang diberi nama Wispon WP
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini nih.